Pemilihan kepala daerah ternyata membawa kekhawatiran dari pegiat lingkungan.
Mereka khawatir adanya ijon politik, terutama di provinsi yang memiliki sumber daya alam besar.
Bentuk ijon politik itu adalah komitmen pemberian izin eksplorasi sumber daya alam.
Sementara pengusaha memberikan dukungan finansial kepada kandidat calon.
Koalisi LSM Wahana Lingkungan Hidup.
Dan Jaringan Advokasi Tambang Jatam.
Menyatakan indikasi ijon politik sudah ada di beberapa daerah.
Sebagai bukti, ada beberapa penerbitan izin eksplorasi tambang migas dan mineral lain.
Yang diberikan dalam jumlah besar dan terjadi selama periode 2017.
Pengusaha bisa saja memberikan dukungan finansial kepada semua kandidat calon di suatu daerah.
Sepanjang 2017-2018 ada 170 izin tambang baru.
Yang diterbitkan oleh
Para kepala daerah di Indonesia.
Dan Jatam juga melihat bahwa
Sebelum pilkada dan sesudah pilkada.
Jumlah izin tambang kita itu meningkat drastis.
Titik paling rawan menerima praktek ijon politik ini.
Adalah pilkada pemerintah provinsi.
Yang memiliki wewenang kuat dalam perizinan pengelolaan sumber daya alam.
Misalnya memberikan izin usaha pertambangan atau IUP.
Dan izin penggunaan kawasan hutan atau IPKH.